Mainkan gamenya, dapetin plusnya. Si Kelek temennya si Suneo. Alex, Bah, namanya. Wah, bener. Itu salah tuh, Neng, Neng kenapa sama si
Abah teh atuh, Neng.
Feeling sama orang jahat dari 2 km juga bisa mencium, Neng.
Udahlah, Neng, jangan dekat-dekat sama dia, Neng. Hati-hati.
Terus ngomong-ngomong kemarin Abah cariin kamu ke mana?
Si Neng Repa itu teh.
Jeung si kelek euy.
Babaturan si Suneo.
Nah, bisa jeung si kelek si Neng Geulis.
Lo udah baik banget sama gue.
Udah, jangan makasih terus.
Asal kamu tahu ya.
Kamu adalah satu-satunya cewek yang aku cintai.
Jadi aku bisa ngelakuin apa pun untuk ngelindungin kamu.
Aku tahu apa yang kamu omongin.
Kalau kamu mau bilang.
Kamu gak cinta aku.
Aku tahu kamu suka sama Boy.
Aku gak akan minta kamu cinta aku.
Aku sudah terima.
Gak masalah buat aku.
Aku akan cinta kamu terus.
Kamu gak bisa milik.
Kalau gitu gue masuk dulu ya.
Jaga dirimu baik-baik.
Tadi teh saha? Siapa itu tadi?
Itu bukannya si Kelek temennya si Suneo?
Alex, Bah, namanya.
Neng kenapa sama si Kelek, Neng?
Abah tahu dari mana?
Eh, Abah teh atuh, Neng.
Feeling sama orang jahat.
Dari 2 km juga bisa mencium, Neng.
Udahlah, Neng, jangan dekat-dekat sama dia, Neng.
Terus ngomong-ngomong kemarin Abah cariin kamu ke mana?
Eh, Om Dudung juga ikut cariin ya.
Sampai makan berapa piring si Dudung.
Aku bener-bener gak bermaksud.
Buat bikin semuanya panik sampai nyariin aku.
Tapi emang kemarin itu.
Aku belum siap buat ketemu sama papi aku.
Kalau memang belum mau pulang.
Di sini aja udah aman sama Abah ya.
Sekali lagi makasih ya, Abah.
Makasih, Om Dudung. Ya.
Aku masuk dulu.
Udah, mangga, mangga.
Ya, Neng Gelis, sok.
Bebersih sana ya.
Anak zaman sekarang dulu.
Bahaya lamun teu dijagaan.
Ya atuh parawan teh Abah.
Kudu jagaan benar-benar, Bah.
Euy. Lamun teu mah.
Kabobolan.
Nauzubillah min.
Balik atuh kalau saya raya mah begitu.
Saya modar, dung.
Siapa temennya Reva?
Yang deket sama Reva.
Kalau nggak deket nggak mungkin lah.
Reva mau main ke rumahnya dia.
Maaf, ini bukan Reva.
Waduh, Om Bey, kenapa Om?
Kamu ketemu Reva nggak tadi?
Kalau ketemu kira-kira Reva ada di sana nggak?
Reva tadi sih di perpustakaan sama aku.
Cuma aku pulang duluan, Om.
Katanya sih habis dari perpustakaan.
Dia mau ke rumah Raya.
Rencananya dia mau nginep di mana?
Eh.
Setahu aku sih dia.
Mau nginep di rumah Raya juga, Om, malam ini.
Oke, kalau begitu terima kasih banyak ya.
Cindy ya.
Gayanya sih kayak mau pergi ke kantor.
Gak pernah kelihatan kerja.
Kerjanya cuma marahin kita aja.
Iya, benar tuh.
Lo ngapain ada di sini, hah?
Gak suka ngeliat gue, sirik sama gue.
Ya malah ngeliatin gue lagi latihan.
Sana pergi. Kerja bubar.
oh kenapa lo gak tauin gue
Kenapa lo ngetawain gue?
Hah? Mau gue pecat lo?
Senyum, senyum, senyum, senyum.
Gak tahu.
Gue siapa?
Siapa?
Ah, halo sayang.
Mas sudah tahu sekarang kalau Reva ada di mana.
Hah? Kok bisa?
Ya, mungkin itu semua berkat doa kamu.
Doa gue kan.
Reva gak ketemu sama lo be.
Biar Reva gak balik lagi ke rumah.
Adriana, kenapa kamu diam?
Oh iya Mas, aku seneng aja Reva udah ditemukan.
Tapi dia sekarang ada di mana ya, Mas?
Sekarang Reva ada di rumahnya Raya.
mas tau dari siapa mas
Tahu dari siapa?

Ya tadi kan Mas lihat di handphonenya Reva.
Terus lihat ada temennya namanya Cindy.
Tadi katanya dia ketemu di perpustakaan.
Terus Reva bilang kalau dia mau ke.

Dia juga merencanakan untuk tinggal di rumahnya Raya.
Nah, kalau begitu Mas sekarang mau langsung ke sana ya.
Aduh, celaka nih.
Kalau Mas B dibiarin pergi sendiri.
Ntar malah Mas B kepengaruh sama Reva.

Nggak bisa dibiarin.
Ya udah Adriana, Mas tadi telepon kamu.
Karena Mas gak ingin kamu cemas mikirin Reva.
Ya. Mas.

Aku udah lama juga gak ketemu Reva.
Aku pengen lihat keadaannya.
Aku boleh ikut, Mas?
Oh gitu ya.
Kalau gitu.
Sekarang Mas mampir sebentar ke kantor.
Jemput kamu, udah gitu langsung ke rumah Raya.
Gue harus ngelakuin sesuatu.
Gue harus bujuk Mas B.
Untuk Reva dipindahin ke

Nah, baru itu tuh hidup gue akan aman.
Tentram dan damai.
Kalau enggak kan gue panik-panikan terus.
Kalau ada Reva di rumah.
udah dong reva
Jangan sedih terus kayak gitu.
Kalau kata abah gue.
Kalau kita misalkan lagi banyak masalah.
Satu-satunya senjata adalah berdoa.
Mending lo minta sama Allah.
Supaya masalah lo dikelarin.

Bagi Allah itu gak ada yang sulit kok.
Bener kata abah.

Lagian penting banget apa?
kalau harus mikirin ibu tiri lo itu
Ibu tiri lo itu.
Enggak, gue lagi gak mikirin si Adriana kok.
Gue tuh lagi kepikiran sama bokap.
Emang papi lo kenapa lagi sih?
gue tuh lagi kepikiran sama bokap gue